Aturan ambang batas pencalonan presiden kembali digugat ke Mahkamah Konstitusi.
Kali ini 27 warga negara Indonesia di seluruh penjuru dunia.
Dan sejumlah elemen masyarakat kembali menggugat pasal 222 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilihan umum.
Mereka meminta agar MK menghapus syarat ambang batas pencalonan presiden.
Tercatat MK telah 13 kali menolak gugatan penghapusan ambang batas pencalonan presiden.
Di sisi lain, partai politik di DPR tetap bertahan tidak akan merubah persyaratan dalam undang-undang pemilu.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Wakil Ketua Komisi 2 DPR dari fraksi Nasdem, Saan Mustopa.
Selamat sore, Kang Saan.
Selamat sore, Nak. Selamat sore, Bang Refli.
Oke, dan ada pakar hukum tata negara Refli Harun. Selamat sore, Bang Refli.
Selamat sore, makasih.
Oke, saya mau ke Bang Refli terlebih dahulu.
Nanti baru saya ke DPR, ke Kang Saan.
Bang Refli, Anda ditunjuk sebagai kuasa hukum para pemohon, saya sebutkan ya.
Gatot Nurmantio, kemudian Wakil Ketua Umum Gerindra Ferry Juliantono.
Anggota DPD juga ada, kemudian Partai Umat untuk gugatan ambang batas pencalonan presiden di MK.
Yang ingin kami tanyakan, apa motifnya?
Apakah motifnya untuk mendukung salah satu tokoh yang ingin maju sebagai capres?
Tapi terbelenggu ambang batas pencalonan, Bang Refli.
Ya, motifnya adalah saya mendukung salah banyak tokoh.
Jadi yang saya dukung Gatot Nurmantyo, Rizal Ramli, kemudian Puan Maharani, Prabowo Subianto,
Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, Ridwan Kamil, Saan Mustafa.
Dan semua tokoh tokoh Indonesia yang layak menjadi presiden.
Dan mampu menunjukkan kualitas dan intelektualitasnya.
Bahwa dia adalah orang yang memang terpilih untuk menjadi primus inter pares.
Nah, itu jawabannya.
Artinya memang banyak tokoh yang kompeten di republik ini tapi.
Terbelenggu oleh ambang batas sehingga harus dihapus begitu ya.
Itu poinnya, itu motifnya.
Karena kita ingin melihat demokrasi ini berkembang.
Dan sebagai pengamat saya ingin melihat debat pilpres itu debat yang cerdas.
Bukan debat tanya jawab begitu.
Bang Refli, kita tahu ini bukan gugatan pertama ya.
Yang diajukan ke MK sebelumnya sudah ada 13 kali gugatan dan seluruhnya ditolak oleh MK.
Apa kemudian yang membedakan dalil gugatan klien Anda?
Dengan gugatan yang pernah.
Ditolak oleh MK?
Ya, ini perlu juga untuk masyarakat yang sering mengatakan itu 13 kali ditolak.
Sebenarnya ketika pilpres dan pileg ini serentak.
Itu MK itu cuma memutuskan satu permohonan saja yang memang sampai kepada substansi permohonan.
Yang lainnya itu dinyatakan tidak dapat diterima NU karena gugatan atau permohonan itu berbarengan.
Itu mekanisme putusan MK begitu.
Kan hanya satu itu yang diputuskan.
Tapi sisanya NU, NU, NU karena dianggap kehilangan objek.
Jadi sesungguhnya kalau kita lihat.
Argumentasi MK untuk menolak penghapusan presidensial threshold itu sangat sangat sederhana.
Dan bahkan mudah sekali dipatahkan.
Hanya tiga hal saja.
Dia bilang memperkuat sistem pemerintahan presidensil.
Yang dia sendiri bilang belum terbukti juga.
Yang kedua adalah open legal policy.
Yang menurut kita close legal policy.
Karena sudah jelas mandat konstitusinya.
Yang ketiga dia bilang itu adalah cuma tata cara.
Padahal kita bilang itu substansi, nggak bisa lagi tata cara.
Jadi menurut saya ya.
Kalau berdebat sama hakim MK pun kita mampu.
Jadi apa yang diputuskan MK itu sangat sederhana.
Dan karena itu kita ingin menantang MK ya untuk meninjau kembali putusannya.
Agar dia sadar bahwa soal presidensial threshold ini adalah soal yang genting dan penting.
Dan penting bagi masyarakat.
Atau demokrasi di Indonesia.
Dengan tiga pertimbangan MK tadi, Anda yakin ya bisa kemudian mematahkan putusan MK sebelumnya?
Sangat mudah mematahkannya.
Yang penting MK fair aja.
Artinya tidak ada tekanan bagi hakim hakim MK untuk memutuskan ini secara independen.
Tidak ada kekhawatiran misalnya mereka dijerat oligarki politik dan kekuasaan.
Presidensial threshold yang mereka pertahankan argumentasi konstitusionalnya itu.
Menurut saya sangat sederhana dan bahkan belum bisa membantah dissenting opinion.
Yang pernah disampaikan oleh dua hakim konstitusi.
Salah satu di antaranya Saldi Isra.
Nanti kita tanya soal tekanan politik di para hakim MK begitu ya nanti.
Kita akan masuk ke situ.
Tapi saya mau tanya yang lain dulu ke Kang Saan.
Kang Saan, sikap parpol di DPR juga terbelah.
Artinya ada yang sepakat bahwa ambang batas presiden itu harus dihapus, ada yang tidak.
Nah, partai Anda adalah salah satu yang
Setuju bahwa.
Ambang batas harus sesuai begitu ya.
Harus tetap ada, tidak dihapuskan.
Ya gini, pertama ya, nak maupun Bang Refli.
Persoalan presiden threshold kan bukan persoalan pemilu 2024 saja.
Pertama, pemilu kita langsung ya untuk pemilihan presiden 2004.
Presiden threshold kan sudah ada.
Dan sekarang menjadi isu lagi.
Menurut saya ini kan persoalan yang klasik.
Nah, yang kedua, apa yang diperjuangkan oleh Bang Refli dan kawan-kawan untuk masuk ke
Gugatan di Mahkamah Konstitusi tentu.
Sebagai aktivis parpol.
Sangat menghormati dan menghargai.
Dan tentu apa pun nanti yang MK putuskan.
Terkait dengan berbagai gugatan terkait presiden threshold.
Pasti akan DPR maupun partai-partai tindak lanjuti.
Itu pasti akan dilakukan.
Nah, yang kedua yang terkait dengan soal partai-partai ya.
Seingat saya ketika revisi undang undang pemilu ini dilakukan sebelum berhenti.
Ambang batas presiden threshold ya.
Dari sikap-sikap praksi yang sebelum itu berhenti.
Revisi undang undang pemilu.
Nah, kenapa misalnya Nasdem?
Kita ingin antara sistem yang ada di
Yang kekuatan yang ada di parlemen.
Kita kan masih multi partai kan, multi partai.
Maka kita ingin presiden terpilih itu.
Itu bisa melakukan berbagai kebijakan.
Ide gagasannya itu kan mudah dieksekusi.
Didukung oleh partai politik di DPR begitu ya? Tidak.
Kalau memang dia tidak mendapatkan basis dukungan dari awal.
Pasti akan kerepotan.
Saya pernah contohkan misalnya gitu ya.
Waktu itu Pak SBY menang
Menang dengan besar sekali ya.
Koalisinya juga besar.
Tapi masih mengalami kerepotan di parlemen.
Banyak sekali hak angket hak angket yang digulirkan.
Mau naik ke apa?
Mengeluarkan kebijakan aja.
Susah payah sekali kan gitu loh kan.
Harus bertempur di parlemen.
Nah, itu yang punya kekuatan politik besar.
Waktu itu hasil pemilu 2009.
Yang dia tidak mempunyai kekuatan dukungan yang memadai di parlemen.
Karena memang tadi.
Tapi sekali lagi.
Apa pun nanti keputusan Mahkamah Konstitusi.
Semua akan taati.
Jadi sekarang ya.
Saya secara pribadi ya.
Mendoakanlah apa yang diperjuangkan oleh.
Bang Refli di MK.
Itu bisa dikabulkan.
Walaupun faktanya dari belasan kali gugatan itu ditolak terus.
Kang Saan, tapi kan bagaimana kemudian ada kekhawatiran.
Dari partai politik kehilangan bargain.
Dengan tokoh-tokoh yang akan nanti berkontestasi.
Pada pemilu presiden 2024.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan.
Refli tadi. Apakah kemudian partai-partai politik di DPR, partai Anda takut jika kemudian kehilangan bargaining dengan capres-capres itu? Kalau kemudian ambang batasnya dihapus? Kita nggak ada kekhawatiran soal itu. Dan kita juga punya prinsip yang sama. Semakin banyak calon presiden akan semakin baik. Dan kita tidak khawatir kehilangan bargain. Toh tokoh-tokoh juga akan melihat parpol-parpol yang memang punya kekuatan di masyarakat dan
Mengakar di masyarakat. Artinya dia mendapatkan kepercayaan dari publik. Toh kalau 0% juga tokoh-tokoh itu juga kan akan maju lewat parpol juga. Karena kita belum memungkinkan untuk lewat independen. Jadi tetap pintu.
Masuknya walaupun 0% adalah partai politik. Nah, yang kita ini kan bukan soal kehilangan.
Dan sebagainya, tapi kita lebih kepada soal.
Juga berpengaruh terhadap efektivitas jalannya pemerintahan karena tersandra oleh parlemen.
Walaupun dia mendapatkan dukungan mayor waktu itu cukup signifikan hasil pemilu, tapi kan tetap seperti itu ada. Gitu. Nah, jadi kita lebih kepada.
Misalnya Nasdem membuat konvensi itu juga.
Dalam rangka memberikan dan menghadirkan.
Dan melibatkan publik.
Tidak ada khawatiran itu. Oke, saya mau tanya ke Bang Refli.
Bang Refli, tidak ada kekhawatiran kehilangan bargaining
Presiden nantinya kebijakan kebijakannya.
Parlemen. Apakah kemudian alasan-alasan itu
Masuk akal, Bang Refli, menurut Anda?
Membantah apa yang disampaikan oleh.
Kang Saan Mustafa ya. Karena itu.
Pikiran pikiran yang dilontarkan.
Mereka yang menolak presidensial.
Ada dua yang saya garis bawahi.
Bahwa ini sudah dipraktikan.
Sejak tahun 2004.
Bahwa sejarahnya sudah panjang. Benar.
Dengan sejarah yang kelam.
Pada tahun dua ribu.
Orang tidak mempermasalahkan ini karena.
Menggunakan aturan peralihan.
Ada upaya partai besar waktu itu Golkar.
Untuk menaikkan threshold sampai 35.
Adalah menjegal SBY biar nggak.
Bisa nyalon pada tahun 2019.
Karena pembahasan kan 2008.
Tidak diadakan pembahasan karena.
Partai-partai besar tidak mau.
Lagi dibuka. Tahun
Sebelumnya pembahasan mereka.
Itu kemudian ditolak lagi.
Dengan alasan bahwa.
Macam-macam dan lain sebagainya. Tapi
Intinya adalah partai partai besar.
Ingin mempertahankan hegemoninya.
Nah, dalam pembahasan 2000.
Terakhir itu 2017 ya undang-undangnya.
Itu ada beberapa partai yang walk out.
Seperti Demokrat, kemudian.
Kemudian juga PKS.
Nah, pada tahun sekarang kita persoalkan lagi.
Jadi bukan kita baru mempermasalahkan ini.
Tetapi ini adalah.
Sistem pemerintahan presidensil.
Itu not proven, tidak terbukti apa yang
Dikatakan oleh Kang Saan.
Itu membuat efektivitas.
Atau ada kekuatan.
Buktinya tadi sudah ditolak sendiri.
Kang Saan menyebutkan.
Yang lebih bermasalah dibandingkan.
Padahal kita tahu.
Sangat ditentukan dari dua hal.
Satu, siapa presiden.
Dan wakil presidennya. Waktu itu ada wakilnya.
Jk. Yang kedua adalah.
Presiden terpilih bisa mengajak.
Partai-partai untuk ikut.
Dalam pemerintahannya. Tidak heran.
Golkar misalnya tidak mencalonkan.
Jokowi pada tahun 2009.
Tapi bisa ikut memerintah.
Demikian juga PAN misalnya.
Sekarang atau Gerindra. Jadi kuncinya.
Bukan di threshold, tapi kuncinya.
Di presiden yang terpilih dan.
Kemampuan dia untuk mengajak mitra koalisinya.
Oke, kuncinya adalah kemampuan politik.
Dari presiden terpilih.
Untuk mengorganisir partai-partai.
Politik di DPR begitu ya.
Tapi Bang Refli, tadi menarik apa yang Anda sampaikan.
Lagi, kalau mau penyederhanaan.
Kuncinya di parliamentary threshold.
Bukan di presidensial threshold.
Oke, menarik sekali bahwa partai partai besar.
Tidak ingin kehilangan hegemoni.
Kekuasaannya ini selain klien Anda.
Ada 27 WNI seluruh dunia.
Yang menggugat ke MK soal ambang batas.
Apakah Anda menilai bahwa gerakan ini
Bisa dimaknai bahwa publik sudah lelah.
Ingin ada kebebasan pilihan tanpa campur tangan.
Elit partai, Bang Refli?
Untuk kepentingan mereka saja.
Untuk mempertahankan rezim, mempertahankan.
Kekuasaan dan tidak ingin menumbuhkan.
Demokrasi. Kita tidak ingin.
Pilpres pura-pura yang calonnya sudah.
Didesain dua calon dan semuanya.
Dari oligarki bisnis dan politik.
Jadi kita ingin membuktikan bahwa.
Ini keinginan rakyat Indonesia.
Kalau keinginan partai politik pasti dia ingin.
Yang menguntungkan dirinya sendiri. Oke, baik.
Karena itulah kita berusaha memobilisasi.
Sebesar-besarnya dan mudah-mudahan.
Tidak takut dan berani serta.
Independen untuk memutuskan bahwa.
Ini adalah soal yang penting dan
Genting bagi masa depan demokrasi dan Indonesia ini.
Para pemohon yang
Menggugat ke MK itu tidak ingin bahwa.
Pilpres ini hanya etok etok saja.
Calonnya adalah calon-calon boneka, sudah disetting oleh.
Bahkan dengan adanya gugatan.
WNI di seluruh dunia dan berbagai elemen masyarakat.
Apakah kemudian partai politik di DPR
Tidak tergugah begitu ya.
Tidak mendengar aspirasi ini dan.
Menurunkan ambang batas pencalonan presiden?
Kan bisa sebetulnya.
Kang Saan, kalau ada political will di sana?
Ya, pertama kita sudah berupaya.
Kan pintu untuk menurunkan.
Atau semua lah yang terkait dengan.
Itu ada tiga.
Satu, revisi di parlemen.
Tapi revisi itu kan ada.
Tidak hanya di DPR.
Tapi juga ada pemerintah kan.
Jadi antara DPR dan pemerintah.
Kalau DPR-nya setuju, pemerintahnya.
Enggak kan nggak bisa jalan juga.
Nah, yang kedua tadi.
Gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Itu.
Sudah dilakukan berkali-kali.
Dan Bang Refli selalu menjadi.
Sekarang menjadi kuasa hukumnya.
Kuasa hukumnya Pak Kang Ferry.
Dan semuanya kan, dan yang lain-lain.
Nah, yang ketiga mungkin Perpu.
Nah, untuk misalnya.
Di DPR kita sudah berupaya.
Tapi kan mentok.
Karena banyak partai.
Juga yang tiba-tiba memang.
Terkait dengan soal revisi.
Bahkan ketika misalnya.
Revisi yang dilakukan.
Itu sudah banyak juga.
Yang berkeinginan untuk menurunkan itu kan.
Memang belum sampai ke tingkat nol.
Tapi ada upaya.
Untuk menurunkan ambang batas.
Jadi ada celahnya tidak?
Ada yang ingin 15, ada yang ingin 10.
Itu juga berangkat dari sebuah.
Dua pemilu sebelumnya.
Pengalaman-pengalaman itu juga.
Pertimbangan di DPR.
Kenapa ada suara untuk menurunkan?
Memang belum sampai ke tingkat.
Persen itu tadi.
Nah, sekarang misalnya apa?
Sekarang dicoba kan di.
Dan DPR maupun pihak lain.
Diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Pasti akan dijalankan.
Walaupun itu misalnya.
Tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh.
Partai maupun oleh DPR.
Misalnya terkait dengan
Putusan Mahkamah Konstitusi yang
Sebelumnya menyatukan antara.
Pilpres dan pileg dalam.
Waktu yang bersamaan misalnya.
Banyak juga putusan putusan.
Itu yang tidak sesuai dengan.
Apa yang menjadi keinginan partai maupun juga DPR.
Oke, Kang Saan, sisa 2 tahun lagi.
Saya harus tanya political will.
Dari Nasdem saja dulu.
Bukan di partai-partai lain. Apakah kemudian
Terbuka celahnya Anda semua.
Yang ada di DPR.
Mau begitu ya melakukan revisi undang-undang pemilu.
Menurunkan saja dulu.
Dulu ambang batas pencalonan presiden.
Itu dulu, masih bisa tidak 2 tahun lagi?
Atau memang bergantung saja pada
Kita sudah berupaya.
Partai udah berupaya.
Tapi waktu itu kan pemerintah.
Tidak mau ada revisi dengan.
Kita sudah berupaya bahkan.
Nah, kalau misalnya bisa waktu itu.
Waktu itu revisinya.
Jalan terus, saya yakin.
Terjadi kan. Sekarang kan.
Kalau misalnya revisi.
Jadi tidak ada ya, tidak ada.
Ada waktu untuk revisi lagi begitu ya, Kang?
2022 juga nggak masuk tuh undang-undang pemilu.
Artinya tidak ada waktu untuk melakukan revisi.
Undang-undang pemilu untuk mengubah ambang batas pencalonan presiden.
Jadi tidak bisa lagi kita berharap pada DPR.
Bang Refli, terakhir melihat.
Berkali-kali gugatan ini ditolak.
Oleh MK ya, dan tadi Anda sempat menyebut.
Sebetulnya bisa memutus dengan independen.
Tanpa ada tekanan politik, tapi.
Feeling Anda ataupun.
Analisa Anda sebagai kuasa hukum.
Pemohon, apakah itu bisa terjadi bahwa
Hakim MK akan kemudian.
Berubah hatinya, tidak terpengaruh.
Dari tekanan-tekanan politik?
Ada peluang sekarang.
Karena MK sudah mendapatkan dalam.
Tanda kutip gratifikasi dari DPR.
Perpanjangan masa jabatan.
Dari 5 tahun ke 15 tahun.
Dan itu otomatis berlaku kepada
Hakim yang sekarang. Jadi mereka.
Tidak perlu lagi repot-repot dalam tanda kutip.
Merayu presiden atau DPR.
Agar dipilih kembali.
Jadi mereka mungkin jauh lebih independen.
Memutuskan.
Dan untuk koreksi buat Bang Saan, ya, Kang Saan.
Sekarang dan tahun lalu.
Jadi tahun-tahun sebelumnya enggak pernah.
Karena itu saya mau turun tangan sekarang.
Artinya hakim MK tidak ada beban ya.
Kalau mereka ingin memutuskan.
Perkara soal gugatan ambang batas pencalonan presiden ini.
Karena mereka sudah dapat.
Beban tidak ada, tapi kita tidak tahu.
Apakah mereka punya ketakutan?
Atau punya keberanian atau enggak.
Terakhir ke Kang Saan, apakah kemudian
DPR akan melakukan tekanan tekanan politik kepada hakim MK.
Mengingat sudah ada tadi.
Sebutannya Bang Refli ada gratifikasi.
Yang sudah diberikan sebagai hutang budi.
Artinya hakim MK lebih baik.
Menolak saja gugatan soal ambang batas.
Pencalonan presiden ini, Anda bisa pastikan.
Tidak ada tekanan tekanan politik terhadap
Para hakim MK, Kang Saan?
Saya pastikan tidak akan pernah.
Terjadi tekanan politik terhadap.
Hakim MK. Bahkan banyak putusan.
Yang dilakukan oleh hakim MK.
Itu tidak sesuai dengan.
Apa yang diharapkan baik oleh partai.
Maupun juga oleh DPR.
Kita tunggu nanti waktu yang akan menjawab.
Bagaimana sebetulnya nanti hakim MK.
Akan bersikap dan juga memutuskan soal.
Gugatan ambang batas pencalonan presiden ini.
Kita tunggu nanti bagaimana hasilnya.
Dan kita tunggu nanti political will dari DPR.
Apakah akan mengikuti hasil putusan MK?
Atau mungkin berubah melihat
Aspirasi masyarakat yang semakin banyak melihat.
Konstelasi politik yang juga semakin memanas.
Siapa tahu kemudian ada.
Revisi undang-undang pemilu yang menurunkan angka.
Ambang batas pencalonan presiden.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Sore hari ini ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI,
Saan Mustopa dan pakar hukum tata negara.
Sehat selalu Kang Saan dan juga Bang Refli.
Nah, makasih nak. Bang Harun.